Dari Bank Sentral sendiri, kami juga melihat bahwa inflasi adalah musuh bersama.
Percuma kita tumbuh tinggi kalau inflasinya menggerus daya beli kita.